Bank Indonesia meraih 12 medali di ajang The Best Contact Center Indonesia 2019.
Yang berlangsung pada 26 Agustus 2000.
Kemenangan atas 12 medali ini sekaligus meningkatkan prestasi BI di jajaran contact center.
Karena berhasil berada di posisi 7 dari 10 besar contact center terbaik versi Indonesia Contact Center Association.
Setiap tahun ada 60 ketentuan baru yang harus dipahami oleh para agent dan itu dikomunikasikan secara aktif kepada publik.
Jadi ini membutuhkan effort yang luar biasa.
Dua penghargaan tertinggi, yakni medali platinum.
Diraih BI pada kategori The Best Employee Engagement dan The Best Agent Regular.
Menyusul 3 medali gold, 3 silver, dan 4
Secara keseluruhan berarti bahwa kita
Contact Center Bank Indonesia sudah memenuhi dua daripada lima program transformasi.
Yang pertama tadi dari sisi institutional leadership.
Kita berusaha untuk menyajikan program yang leading dibandingkan daripada lembaga-lembaga lain.
Kemudian dari sisi penggunaan the state of art technology.
Dari sisi sosial media yang kita gunakan.
I spent time this morning with the Bank of Indonesia team and I'm
So impressed with the website and the contact center.
Direction, the sense of what it's going to take to serve clients in the future.
This is a really great case study. It's very impressive.
So I'm excited to see what happens. Congratulations.
Congratulations to the Bank of Indonesia for winning the ICCA.
Award. There's a lot that goes into these awards, and that's a very impressive accomplishment.
Melalui pencapaian tersebut, BI menunjukkan komitmen dan perwujudan nyata.
Dari 5 tema transformasi Bank Indonesia untuk menjadi institusi yang terbaik dan kredibel.